Labuan Bajo, orang menjulukinya gerbang surga dunia.
Di sinilah ratusan ribu wisatawan dari berbagai penjuru bumi datang menikmati eksotika Pulau Rinca, Padar, dan satwa sisa zaman purbakala, Komodo.
Wisatawan termasuk di antaranya pesohor dunia rela mengeluarkan uang ribuan dolar untuk menikmati tempat ini.
Film dan buku dengan latar kawasan ini juga banyak dibuat.

Tetamu datang, sajian dan layanan pun disiapkan.
Pariwisata berubah menjadi industri.
Siang malam, hotel berbintang terus dibangun.
Semuanya dilakukan demi mendulang target devisa 500 juta US dollar.
Dan investasi 1,2 miliar usd.
Pemodal besar masuk, mulai dari individu sampai sayap bisnis World Bank.
International Finance Corporation yang menggelontorkan dana 5 miliar dolar Amerika.
Badan Usaha Milik Negara, PT ASDP, Pembangunan Perumahan dan Patra Jasa.
Juga menginvestasikan dana besar 400 miliar rupiah.
Untuk membangun komplek komersial Marina Labuan Bajo.
Pada April 2017, Menteri BUMN Rini Sumarno meresmikan proyek ini.
Semuanya harus terlayani.
Salah satu hal utama yang harus disediakan.
Adalah jaminan air bersih bagi industri pariwisata ini.
Lalu bagaimana pemerintah menyediakan air bagi 500 ribu wisatawan?
Di saat 55 ribu penduduk Labuan Bajo saja masih kesulitan mendapatkan air bersih.
Yang menjadi hak mereka.
Kondisi ini membuat air menjadi komoditas yang diperebutkan.
Instalasi pengelolaan air Waimese milik PDAM Waimeliling.
Bertugas memenuhi kebutuhan ini.
Debit air di sini mencapai 40 liter per detik.
Manajemen PDAM merinci 10 liter per detiknya mengucur deras.
Ke 10 hotel berbintang yang menjadi pelanggan PDAM.
Dan 18 liter per detik dibagi-bagi untuk sekitar 5.000 pelanggan rumah tangga.
Kalau PDAM hampir semuanya cuci.
Cuci piring kita pakai PDAM, cuci baju, laundry, seat semua.
Pakai PDAM, sampai untuk masak.
Termasuk kolam renang?
Kolam renang termasuk. Gitu.
Tapi yang jelas kita mendapat kepastian bahwa air PDAM ini mengalir tiap hari.
Untuk industri ngalir tiap hari, itu gunanya kita bayar mahal.
Bermacam infrastruktur dibangun untuk menopang keberlangsungan bisnis pariwisata.
Ketika berlangsung Sail Komodo 2013.
Pemerintah pusat menggelontorkan anggaran lebih dari 30 miliar rupiah.
Pipa air dipasang.
Kini sebagian proyek itu terbengkalai.
Menyambut ribuan tamu dari Bank Dunia atau World Bank.
Dan Dana Moneter Internasional atau IMF.
Yang berkunjung pada Oktober 2018.
Miliaran rupiah pun digerojok untuk pembenahan infrastruktur air.
Bupati Manggarai Barat, Agustinus C. Dula mencontohkan.
Proyek milik pemerintah.
Pusat, sistem pengelolaan air minum atau SPAM strategis di Labuan Bajo.
Senilai lebih dari 3 miliar rupiah ini.
Dikebut untuk menunjang kebutuhan air bersih di hotel-hotel.
Untuk saat ini kami merasa optimis air ini.
Karena ada perhatian khusus dari pemerintah pusat.
Yaitu dalam menjelang sidang IMF ini, Oktober.
Kami sudah.
Mendapatkan bantuan pembangunan air bersih.
Sehingga kami bisa perkirakan.
Air ditampung di bak ini.
Untuk dibagi ke pemukiman.
Sementara yang kami fokuskan adalah tempat-tempat pusat hotel.
Restoran, dan pusat keramaian pariwisata.

Tidak akan pernah ada anggaran besar untuk pembenahan infrastruktur air bersih bagi warga.
Selain disebut surga di timur.
Labuan Bajo juga dijuluki kota seribu jerigen.
Tangki yang lalu lalang di jalan mengantar air diperjualbelikan kepada warga.
Dengan harga Rp80.000 per meter kubik.
Bandingkan dengan harga air PDAM.
Rp3.000 untuk volume yang sama.
Diabaikan masyarakat. Tetap kita melakukan pelayanan.
Itu berdasarkan schedule jadwal yang sudah ditetapkan oleh kami.
Menyangkut perhotelan, kenapa kami layani?
Karena apa? Gambaran Kota Labuan Bajo adalah di hotel.
Yang artinya bahwa semua pengunjung baik dari Jakarta, dari luar negeri.
Nginapnya di hotel.
Sebagai fasilitas pendukung pariwisata.
Kita ada pemenuhan, tetapi berjadwal juga.
Bukan berarti setiap hari ke mereka.
Ada pembatasan waktunya.
Mereka yang datang ke Labuan Bajo.
Mungkin tidak menyadari apa yang terjadi.
Di saat air melimpah di kolam renang hotel.
Tidak sedikit warga hanya bisa mandi di kali.
Air bersih mengucur setiap saat.
Setiap waktu untuk para wisatawan.
Namun tidak bagi warga Labuan Bajo.
Benar-benar terjadi dalam arti yang sebenarnya.
Air untuk warga sekedar menetes saja.
Keluar airnya berapa hari sekali?
Atau berapa minggu sekali malah?
Ya, dua kali seminggu, Pak, Rabu Sabtu.
Tapi itu pun.
Itu tadi untuk sementara.
Bukan keluar air.
Keluar angin.
Tidak, pokoknya tidak, itu keluar angin tadi Pak.
Hanya kebetul-betul kita nih ya.
Bertahan untuk dengan air PAM.
Bertahan berapa hari ini?
Ini kan kebetulan untuk kita tahan untuk minum.
Untuk mandi ya.
Berapa lama? 2 hari?
2 hari ada ya.
Harus irit-irit sekali.
Irit-irit, Pak.
Termasuk Bapak belum mandi sore?
Belum mandi.
Warga pun masih harus berebut air.
Melawan hotel di sekitar pemukiman mereka.
Bahkan ada hotel yang membeli satu petak tanah.
Di tengah pemukiman untuk membuat sumur bor.
Tapi dengar-dengar sini nih.
Katanya ada salah satu hotel.
Mau bor sumur di sini.
Ya, sangat khawatir sekali.
Karena dengan terjadinya musim kering seperti ini.
Apalagi dengar-dengar kabar seperti ini ya.
Berarti ya lumpuh total airnya.
Semua air di berapa.
Beberapa sumur yang ada di RT 08 sini.
Berarti akan tersedot semua.
Akan tersedot semua berapa sumur.
Mata airnya sekarang saja sudah kering sekali.
Belum disedot pun itu pun mata air 2
Dua sumber mata air di sini sudah kering.
Nah, apalagi kalau ada ini.
Ketika ratusan ribu wisatawan berlabuh.
Di saat itu pula.
Air yang menjadi hak warga semakin menjauh. Pariwisata menambah terang cerita.
Kembali dengan harga Rp80.000 kepada warga. Keuntungannya mencapai 5 kali lipat. Mereka menguasai sumber air sekaligus menentukan harga. Bisnis air minum dalam kemasan atau AMDK juga tak kalah basah. Ketiadaan air bersih membuat warga bergantung pada air minum dalam kemasan. Kalau kita mau ngomong, pabrik kita sebenarnya kapasitas dalam satu jam cuma bisa mengambil 15.000 sampai 20.000 atau 20 kubik aja per jam.
Nah, kita jalan sehari rata-rata 8 jam.
Ia mengungkapkan dalam satu hari pabriknya mampu menjual 15.000 liter air di Labuan Bajo.
Artinya, dengan asumsi Rp2.000 per liter, dalam satu bulan pendapatan kotornya mencapai 900 juta rupiah.
Per tahun lebih dari 10 miliar.
Data Pusat Statistik BPS menunjukkan tren konsumsi air minum dalam kemasan terus naik tiap tahun di Nusa Tenggara Timur.
Seorang pekerja di Labuan Bajo diupah antara 1 sampai 1,5 juta rupiah.
Sepertiga upah itu mereka habiskan untuk membeli air PDAM, membeli air tangki, dan air minum dalam kemasan.
Beratnya beban warga untuk memenuhi kebutuhan air bersih mendapatkan perhatian dari tokoh masyarakat setempat.
Romo Robert Pelita, salah satu yang menyatakan praktik pengadaan air bersih tidak memenuhi rasa keadilan masyarakat.
Saya melihat ada praktek keserakahan di sini atau ketamakan ya.
Di satu sisi penjual air itu mereguk keuntungan yang demikian besar.
Tetapi di pihak lain yang membelinya adalah orang-orang yang kemampuan ekonominya lemah atau pas-pasan.
Jadi di sini saya melihat.
Di sisi lain, penjual air sumur bor dan AMDK mengklaim membantu pemerintah menyediakan air.
Oman Rahman dan Agustinus Willy misalnya.
Mereka menyatakan bisnis airnya tidak akan berkembang seperti sekarang ini.
Kalau PDAM sanggup mencukupi kebutuhan air bersih warga Labuan Bajo.
Mereka pun mengaku mengantongi izin pemerintah.
Yang pertama memang awal atau tujuan saya, saya berusaha bukan hanya semata-mata mencari keuntungan, Pak.
Tapi saya bagaimana untuk memenuhi kebutuhan masyarakat di sekitarnya.
Karena di sini mohon maaf ya, masyarakat banyak yang tidak mampu untuk membeli air.
Kenapa kita masuk? Karena kita memang melihat peluang.
Satu sisi bagus, satu sisi juga kita ada peluang sosialnya juga untuk membantu masyarakat sekitar.
Supaya bisa konsumsi air ini dalam kemasan murah dan terjangkau.
Mereka sekarang ketergantungan terhadap air kemasan, lebih-lebih galon untuk bayi, untuk masak sangat besar.
Pendapatan pebisnis air tak sebanding dengan pendapatan PDAM Way Mbeliling yang hanya
Tujuh miliar rupiah pada 2017. Ada hampir
pendapatan pebisnis air tak sebanding dengan pendapatan pdam ym beliling yang hanya rp dua tujuh miliar

Jaringan pipa mereka mencapai 71 ribu meter, menjangkau 75% penduduk Labuan Bajo.
Manajemen PDAM Way Mbeliling menyebut ada upaya sabotase jaringan pipa miliknya. Yang paling sering adalah dilubangi.
Bahkan ada pipa yang dibakar hingga membentuk lubang cukup besar.
Kegetiran tak berhenti sampai di sini.
Itu, LSM Sun Spirit mencatat proyek-proyek pengadaan air bersih juga digerogoti praktik korupsi.
Namun dugaan korupsi ini selalu menguap.
Bicara air di Labuan Bajo berarti bicara soal bisnis.
Nasib ribuan manusia bergantung pada pebisnis yang menguasai sumber air. Di mana lagi mencari.
Mata air Waimelok ditutup bak penampung dari beton.
Pipa-pipa dipasang untuk mengalirkan air bagi warga kota Labuan Bajo.
Pola hidup warga pun berubah.
Dari penghasil, keadaan kini memaksa mereka menjadi pembeli beras.
Kalau dulu ada mata air, pertaniannya berapa kali di sini?
Tiga kali setahun.
Sekarang itu kan.
Kalau hujan bagus, karena sudah tergantung hujan ya, sudah tergantung hujan.
Kalau hujan bagus bisa tanam, kalau tidak ya.
Kalau tidak, tetap tidak tanam.
Kalau ada hujan bagus berarti satu kali setahun gitu.
Tapi tahun 92 sudah tidak ada air sini.
Semua sawah sudah kering.
Sawah sudah kering semua, akhirnya dari sejak 92 sampai sekarang itu semuanya sawah jadi tadah hujan gitu.
Mereka bahkan pernah dianggap sebagai pencuri.
Pak Kristo bisa dijelaskan ini pipa-pipa ini untuk apa dan mengalir ke mana sebenarnya?
Pipa-pipa ini untuk rumah masyarakat ya.
Yang pertama untuk sekolah, untuk gereja, untuk musola, dan untuk rumah-rumah masyarakat yang ada di bagian bawah.
Dulu pipa ini masyarakat pakai pasang, sepertinya PDAM menganggap atau pemerintah menganggap bahwa kita di sini cucur air gitu.
Ya, sehingga dulu kan sampai ada tentara datang, sampai diskusi-diskusi di kantor desa sampai.

Diskusikan mengapa ini kami butuhkan gitu.
Kristoforus hanya bisa geleng-geleng kepala karena air yang direnggut dari desanya juga tak dinikmati sepenuhnya warga Labuan Bajo.
Konflik sering terjadi, baik antara warga dengan PDAM ataupun sesama warga.
Kami ditangkap oleh Brimob atas laporan PDAM.
Dituduh mencuri karena memotong pipa untuk alirkan air ke sawah.
Kami bantah itu.
Padahal kami hanya melubangi untuk dapatkan air minum untuk masyarakat sekitar area pelubangan pipa.

Tidak tarik. Di dalam Jack itu kayak yang bikin penghalang itu tidak keluar. Mereka hanya pegang.
Di hilir, jangan tanya lagi.
Sumur untuk belasan keluarga ini mengering.
Sumur ini tak jauh dari lokasi pengusaha air sumur bor yang menyedot belasan ribu liter air tanah setiap hari.
Solusi supaya kami mendapat air, kami beli 1 meteran pulsa.
Lalu pasang di rumah tetangga di Wae.
Kemiri itu. Ya.
Kira-kira kurang lebih 200 meter dari sekolah ini.
Jadi kami pasang pipa di bawah tanah. Kalau
Kalau kami membutuhkan air di Labuan Bajo 2 ini.
Kami beli dulu pulsa, isi di meteran itu.
Lalu hidupkan meteran pulsa, lalu air mengalir ke Labuan.
Kalau sekali air PDAM keluar, semua fiber itu penuh atau sedikit?
Hanya cukup untuk berapa hari?
Ya, cukup umpamanya satu hari lah.
Pemakaian satu hari.
Sekarang kan menyedihkan, air yang dulu sebetulnya kita bisa bersosial ya.
Air sumur di sana mengandung kapur yang sangat tinggi.
Mengkonsumsi air mengandung kapur beresiko pada kesehatan.
Tertelan sedikit kan. Oh, rasa langsung.
Ini merupakan kandungan kapur yang terkandung di air sumur ini.
Dan menjadi keras dan mengkristal ketika terpapar oleh panas.
Ini hanya menjadi gambaran ketika warga akan mengkonsumsi air sumur ini.
Biasanya mereka harus memasak air ini bahkan lebih dari 1 jam.
Ini tadi berapa lama, Bu, dimasaknya?
Ya, ini tadi 1 jam.
Itu yang putih kapur.
Ya, ini endapannya.
Jadi kami kalau misalnya untuk minum itu setelah direbus kami endapkan begini.
Kami endapkan. Nah, ini nanti yang kita pakai untuk minum.
Karena kalau misalnya tidak kita endapkan, itu masih tetap berterbangan di air yang sudah kita rebus lagi.
Untuk memasak air berkandungan kapur, setidaknya dibutuhkan 1,5 liter minyak tanah.
Harga minyak tanah pun tak murah di Labuan Bajo.
Istilah mereka membakar BBM untuk mendapatkan air minum.
Nasib warga di Pulau Rinca pun tak kalah runyam.
Di pulau yang menjadi destinasi wisata dunia itu, warganya harus mati-matian mendapatkan air bersih.
Tiap hari satu perahu gini biasa Bapak ambil berapa air galon di sini?
Ya biasanya 30.

Satu galon rata-rata 5.000 ya. Dijual di sana 15.000 per galon. Per galon. Satu keluarga butuh berapa galon, Bapak?
Ya kalau biasanya itu saya bilang tadi itu kalau satu biji rumah itu 2 hari atau 3 hari itu satu.
Susah dan mahal. Iya.
Ya apa boleh buat, susahnya itu mahalnya sudah kebiasaan.
Sesuai jadwal dari PDAM, malam ini rumah Stefanus Rio mendapatkan giliran.
Biasanya air itu keluar jam 1 malam.
Sebelum itu kita harus jaga, duduk, tunggu sampai keluar airnya.
Kalau air sudah keluar, kita simpan ke tempat air minum.
Setelah itu baru kita bisa tidur lagi jam 3.
Empat. Karena airnya debit mungkin debit kecil.
Jadi tampung itu 3 jam itu paling dapat sampai sedikit saja satu tandon begitu.
Jadi kalau habis, pakai habis, kita bisa biasanya beli lagi di luar.
Beli air sumur lagi.
Nah, sumur itu paling dia satu tandon itu 75.000.
Pakai minimal 2 hari atau 3 hari lagi.
Paling sampai kalau tambah PAM 75 tambah ini 200 ya berarti 300.000 ya per bulan untuk air.
Ya, bagi kami penghasilan cuma UMR ini yang untuk biaya airnya 300.000.
Kurang bagi kami. Berat ya? Berat.
Air menjadi lambang kegetiran sekaligus harapan bagi warga.
Getir karena ada dahaga meskipun mereka hidup di surga dunia.
Di mana lagi mencari arti?
Melarat di kampung sendiri.
Di mana lagi mencari arti?
Hilang di kampung sendiri.
Ternyata sungguh bahwa mata air yang ada di Manggarai Barat itu sekarang menjadi air mata untuk.
Kami perempuan. Hilang di kampung sendiri.
Entah kapan, entah mengapa.